Pertanyaan lo aneh banget sih. Kan lo tau sendiri, gue cuma bucin ke pangeran. Lo ngapain bahas Gio? Apa jangan-jangan lo takut ya kalau Gio jadi bucin sama gue? No, enggak. Enggak gitu, gue cuma kepo aja lo ngerasa.
Dari mana Om tahu?
Mama kamu kan pernah cerita sama Om.
Ya udahlah, Om jalan dulu.
Aneh gak sih?
Bokapnya pangeran ada di sekitar rumahnya Putri.
Lagian kenapa dia ngomong temen lo yang inisialnya P coba?
Wah, jangan-jangan Putri.
Secara Pak Alek kan nggak level.
Kalau berada di tempat beginian.
Iya kan, Pak?
Gue penasaran deh.
Apa ya kira-kira usahanya Citra?
Apa yang bakal dia lakuin?
Butuh proses lah, mana ada yang instan.
Lo harus lebih sabar, tau gak?
Eh, gue paling gak suka ya buang-buang waktu.
Apa yang gue mau harus diturutin cepet-cepet.
Apalagi gue punya kuncinya.
Lo ngancem Citra lagi, Mel?
Kalau gitu kan dia langsung jiper sama gue.
Dan nurutin semua kemauan gue.
Hmm, keren. Berarti kalau lo ada apa-apa sekarang, nggak perlu call your daddy lagi dong?
Lo udah punya cara lo sendiri. Iya dong.

lo udah punya cara lo sendiri

Iya, Pak, nggak apa-apa kok. Lagian cuma anak-anak juga.

Kita buru-buru ke rumahnya Putri kan?
Ternyata bener dugaan gue.
Citra nyembunyiin sesuatu.
Pak, tunggu, Pak.
Apalagi sih?
Bapak mau ke mana?
Kalian kenapa nanya lagi sih?
Udah jelas-jelas saya mau ke rumah my future wife and my daughter.
Arahnya ke sana, Pak.
Kalau Bapak belok ke sana,
Sama aja Bapak.
Pergi ke rumahnya Bapak, bukan ke rumahnya Putri.
Saya pikir Bu Nawang dan Putri udah tinggal di rumah saya.
Padahal kan statusnya masih future.
Ngelakuin apa pun buat dia. Jadi udah fix, lo bakal ngelakuin apa pun sendiri tanpa call your daddy lagi.
Ya, apa pun juga bokap gue bakal selalu support gue sih.
Tapi kali ini gue mau aja selesaiin masalah gue sendiri.
Dan ternyata gampang kok, gak ada masalah.
Kalau lo udah bener-bener sebucin ini sama pangeran.
Lo gak akan ngelirik cowok lain kan?
Ya enggak, gue sempet ngerasa aja Gio tuh sempet perhatian gitu gak sih sama lo?
Ya kepo aja lo ngerasain hal yang sama atau enggak.
Atau mungkin lo emang sengaja ya biarin Gio kayak gitu, biar dia sampai bener-bener bucin sama lo.
Pertanyaan lo aneh banget sih.
Kan lo tau sendiri, gue cuma bucin ke pangeran.
Apa jangan-jangan lo takut ya kalau Gio jadi bucin sama gue?
No, enggak. Enggak gitu.
Gue cuma kepo aja lo ngerasain hal yang sama.
Atau enggak. Kalau emang tujuan lo tetap ke pangeran.
Ya nggak apa-apa, gue akan terus support lo kok.
Perasaan gue jadi gak enak nih.
Semoga aja mereka berdua gak ribut.
Tas, gue tau kok apa yang lo umpetin.
Kok lo tau sih gue ada di sini?
Tahu dari mana ya?
Karena gue punya radar yang kuat, Mel.
Jadi gue tahu lu ada di mana.
Dan gue bisa pantau lo kapan aja gue mau.
Lagi stres banget nih.
Ada masalah apa lagi sih?
Gue tuh merasa gue udah kebucinan banget tau gak sih sama dia.
Dan gue udah maksain dia buat perhatian sama gue.
Ya udah, sekarang gini aja.
Kita lupain dulu pangeran.
Mending lo makan ini dulu.
Supaya lo lebih relax dan perasaan lo lebih tenang.
Bisa gak bukanya?
Sini gue bukain.
Ah, sorry. Nih, saya gue buka ya.
Enak banget sumpah.
Beda sama yang gue kirim kemarin.
Yang gue kirim malam itu.
Tapi lu suka juga kan?
Jujur ya, Mel.
di syaria opuloni
emang kamu keringin aja
seperti apa jadinya
sesuai kok gini